Bareskrim Mabes Polri. Ini kami mendapatkan laporan bahwa Imam Besar Front Pembela Islam Habib Rizieq sudah tiba. Hasil gelar perkara kemarin.
Itu luar biasa membuat kita punya kesempatan, yaitu untuk memperbaiki BAP.
Supaya pada saat nanti dilimpahkan ke kejaksaan, berkasnya tidak mundar-mandir.
Nah, jangan sampai nanti ke kejaksaan ada P15, nanti ada P19, baru P21. Ini mengulur-ulur waktu.
Sedangkan seluruh bangsa Indonesia menginginkan ini cepat selesai. Terima kasih. Gimana, Beb? Sebentar aja. Soal tanggal 2, Habib. Satu pertanyaan lagi, Beb. Nanti lagi. Satu pertanyaan, Beb. Terima kasih, terima kasih Bapak. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Terima kasih. Di Arman, Arman. Langsung lagi. Man. Man. Arman. Ya, ya. Baik, tadi kita sudah simak sedikit pernyataan dari Imam Besar Front Pembela Islam Rizieq Shihab yang akan menyatakan bahwa mempercepat nanti proses pemberkasan. Namun kami akan kembali, CNN Indonesia Breaking News akan kembali selesai jeda berikut ini.